Berarti keadaan si Boy tidak terlalu berbahaya.
Paling bentar lagi, gue tungguin aja deh.
Kalau nggak gara-gara cewek itu, gue nggak bakal kecelakaan.
Gue gak bisa biarin Boy deket sama cewek lain.
Gue harus bisa ngerebut perhatian dia lagi.
Eh, Sil, lo mau ke mana?
Gue mau ke rumah Boy lah.
Emangnya lo yakin mau ke sana nanti Boy gak marah gitu?
Kan lo tau boy kayak gimana. Nanti kalau boy marah,
Udah, tak. Sekarang waktunya kita support teman.
Gak apa-apa, lo ke sana kita selalu support.
Aduh, kamu tuh harusnya kalau kayak gini.
Tadi tuh aku lagi ribet banget situasinya.
Jadi gak kepikiran buat telepon Kak Deyan.
Telepon dong, soalnya kalau kayak gini tuh masalah kecil buat kakak. Wes.
Kakak aku tuh emang keren banget.
Udah baik, pintar, ganteng.
Terus sayang banget lagi sama adiknya.
Udah kakak kerjain dulu ah.
Bantuin dong, berat nih.
Satu, dua.
Tiga. Aduh, berat banget nih, Kak.
Kok dilepasin sih?
Jadi aku sendiri yang angkat.
Ya habis kamu juga aneh.
Sejak kapan ban diangkat?
Kan tinggal di pos.
Kakak tuh emang bener-bener yang ngerjain aku mulu.
Udah ambilin kunci-kuncinya.
Oh iya lupa, bentar, bentar, bentar.
Mah, Boy kecelakaan.
Kecelakaan gimana maksud kamu?
Dia gak cerita detailnya.
Tapi sekarang aku mau ke rumahnya.
Ngapain kamu ke rumahnya Boy?
Orang lagi kecelakaan.
Kok gak ke rumah sakit?
Iya, Boy tadi bilang dia udah boleh pulang.
Makanya aku mau nengokinnya ke rumahnya.
Kalau gitu kamu jangan ke mana-mana.
Mama akan jemput kamu ya sayang ya nak ya.
Kebetulan posisi mama dekat sama kampus kamu.
Aku tungguin ya.
Pelan, pelan, pelan, pelan.
Saya mau menyelesaikan administrasi saya.
Tunggu sebentar ya.
Sebagian biayanya tadi sudah dibayar dengan teman Mas.
Jadi Mas hanya tinggal bayar segini aja.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Yang tadi bawa Mas ke sini.
Duit ya. Kenapa lu? Hah? Kurang duit lu buat

semoga siapa pun bukan mamanya
Kusut lu.
itu tikunnya tidak ada
Kok.
lagi tidak ada bisnisnya

Selesai. Kakak aku yang paling ganteng dan baik, makasih ya udah dibantuin.
Gantiin ban, sekarang kakak udah bisa pulang. Thank you, Kak. Buru-buru banget mau ke mana?
Aku mau ke kampus lah, Kak, kan aku kuliah. Bohong kamu. Pasti kamu ketemu gebetan, iya kan? Hmm? Ya ampun, Kak. Gebetan. Kak,
Aku aja baru masuk kampus 2 hari ya kali aku udah punya gebetan. Yaudah, pokoknya saran dari kakak.
Kalau lihat cowok tuh perhatiin bener-bener. Lagian kalau kakak ngizinin, kan papa belum tentu.
Kenapa? Setahu kakak itu, papa mau jodohin kamu sama anak temennya. Katanya sih ganteng, tajir ya.
Oke lah buat jadiin pacar. Iya, nggak mungkin ah. Kalau beneran gimana? Aduh Kak, udah deh, aku kan lagi buru-buru ya.
Jadi aku gak ada waktu buat ngomongin cowok.
Buru-buru banget sih.
Makasih kakak aku yang paling jelek. Oh, tadi bilangnya ganteng, udah selesai jelek ya. Bye.
Keterlaluan geng serigala. Pasti mereka yang ngeroyok lo lagi kan, Boy?
Kita balas aja gimana? Biar gue kumpulin anak-anak.
Ini tuh gak ada sangkut pautnya sama anak-anak serigala.
Udah jangan pada ngegas dulu.
Dengerin dulu penjelasannya Boy.
Gue tegasin sama kalian ya.
Gue kecelakaan pure karena kecerobohan gue sendiri.
Gak ada sangkut pautnya sama anak-anak geng serigala.
Udah ya, sekarang kan kalian udah lihat gue gak kenapa-kenapa.
Mendingan kita bubar, gue harus pulang, gue butuh istirahat.
Ntar dulu, jangan langsung pulang. Mendingan gue telepon bapak lu dulu.
Gue takutnya dia ke sini, dia udah cabut lagi.
Ah. Ya, gue bisa, gue bisa.
Nggak usah, Yan.
Lu gak perlu telepon bokap gue, Yan.
Dia nggak akan datang.
Ya gue cuma khawatir aja kalau bokap lo datang ke sini.
Percuma lo telepon bokap gue, dia gak akan datang.
Gue tau bokap gue.
Dia sibuk, jadi sampai kapan pun dia nggak akan datang ya.
Sekarang kita pulang aja yuk. Ayo dah, yuk, cabut, cabut, cabut. Bisa nggak? Bisa, bisa. Kalian jauh juga.
Gue ya parkir motornya. Iya, gue ngikutin Ian. Emang disediainnya di sini lu. Gimana? Gue sama siapa? Udah naik motor sama gua aja.